Pembatalan dilakukan setelah permohonan dari komunitas pasien cuci darah.
Mengajukan permohonan uji materi kepada MA beberapa waktu lalu.
Yang dikabulkan pihak MA.
Kepala Biro Hukum dan Humas MA, Abdullah menyebut.
Pasal 34 ayat 1 dan 2 Perpres nomor 75 tahun 2019.
Tentang perubahan atas Perpres nomor 82 tahun 2020.
Tentang jaminan kesehatan tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat. Iya, iya, iya, iya, iya.
Selain itu, pasal ini dianggap bertentangan dengan pasal lain.
Akan kembali seperti semula, yaitu Rp25.500 untuk kelas 3.
Untuk kelas 2 dan Rp80.000 untuk kelas 1.
Sementara itu, menanggapi putusan tersebut,
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mengatakan.
Akan meninjau kembali kondisi keuangan BPJS Kesehatan.
Sri Mulyani juga akan menghitung dampak putusan itu.
Mengingat kondisi keuangan BPJS.
Kesehatan masih negatif sekitar 13 triliun rupiah hingga akhir
Ya, ini kan keputusan yang mungkin kita

Gitu ya. Kalau dia secara keuangan.
kedua dua peserta bpjs kesehatan menurut menteri keuangan sri mulyani
Kenaikan iuran BPJS Kesehatan diberlakukan pemerintah.
Mulai 1 Januari 2020, di mana banyak peserta BPJS mengajukan.
Penurunan kelas karena tidak sanggup membayar kenaikan iuran.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid.
Menyebut putusan Mahkamah Agung yang membatalkan.
Kenaikan BPJS merupakan teguran keras bagi pemerintah.
Putusan itu sejalan dengan hasil kesepakatan.
Antara Komisi 9 dan Kementerian Kesehatan.
Yang menolak kenaikan iuran BPJS kelas 3.
Hidayat menambahkan pemerintah sebaiknya
Segera melaksanakan putusan tersebut.
Karena bersifat final dan mengikat.
Sekarang apa yang dikatakan oleh Pak Mahfud MD benar.
Pak Mahfud MD bilang bahwa keputusan MA itu final dan mengikat.
Jadi laksanakan saja.
Dan kalau pemerintah melaksanakan.
Itu hanya melaksanakan keputusan tertunda.
Yaitu keputusan yang telah disepakati.
Antara pemerintah dengan Komisi 9.
Jadi hendaknya pemerintah betul-betul melaksanakan.
Menjadi contoh terbaik melaksanakan ketentuan hukum.
Kalau sudah disepakati dengan DPR, laksanakan.
Kesehatan akan semakin membaik atau justru merugikan masyarakat? Lalu bagaimana mencari solusi menambal defisit anggaran BPJS? Nah, malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio. Ada Bang Melki Lakalena, Wakil Ketua Komisi Kesehatan, Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI. Selamat malam, Bang Melki. Malam, Mbak Nana. Terima kasih sudah hadir ke sini. Dan ada Pak Timbul Siregar, Koordinator Advokasi BPJS Watch. Selamat malam, Pak Timbul. Malam, Mbak. Kita masih menunggu sebetulnya sambungan langsung dengan Kepala Humas BPJS Kesehatan, Bapak Iqbal Anas Ma'ruf. Data terupdate. Kita akan mencoba nanti menghubungi Kepala Humas BPJS Kesehatan.
Kita akan langsung saja mungkin ke Bang Melki.
Sebagai mitra kerja dari pemerintah dan juga Kementerian Kesehatan menanggapi hasil putusan MA yang mengabulkan sebagian gugatan.
Menolak kenaikan iuran tarif BPJS yang baru ini.
Bagaimana Anda melihat hasil putusan itu?
Pertama tentu kita memberikan apresiasi kepada Mahkamah Agung.
Yang sudah memutuskan gugatan yang memang ini sudah cukup lama menjadi perdebatan publik.
Terkait dengan Perpres 75 kenaikan iuran BPJS.
Sebenarnya justru ini Mahkamah Agung menurut kami progresif banget.
Karena justru kami di Komisi 9 itu cuma meminta agar yang betul-betul diperhatikan khusus itu di kelas 3.
Pekerja bukan penerima upah dan bukan pekerja yang totalnya itu sekitar 19 juta sekian.
Hampir 20 juta.
Peserta mandiri ya Pak?
Iya, yang itu membutuhkan anggaran 3,9 triliun kurang lebih.
Nah, kami sudah menyepakati bersama dengan Menteri Kesehatan dan BPJS Kesehatan.
Bahkan sampai pada titik terakhir itu kita sudah bersama dengan pimpinan DPR membuat FGD.
Karena direksi BPJS Kesehatan takut katanya ada masalah hukum.
Polisi sudah mengatakan silakan, tidak ada masalah hukum.
Jaksa juga sama.
Kita tidak mengeksekusi putusan itu.
Karena juga kemudian rapat terakhir kemudian menjadi mentah lagi.
Menkeu ternyata juga mengatakan kita anggarannya sulit, kira kira gitu.
Akhirnya tidak ada keputusan pada saat itu.
Dan sekarang seperti ini keputusannya.
Dan bagi kami DPR, kami sudah mencari solusi terbaik buat pemerintah juga.
Dengan tetap memperhatikan kelas termiskin di negeri ini.
Tapi kan tidak diambil sebagai sebuah solusi.
Malah MA memutuskan lebih.
Justru semuanya disuruh balik lagi ya.
Itu sudah keputusan hukum harus kita terima dan kita jalankan.
Oke, tapi Pak Timbul menarik sekali pada saat melihat rapat yang digelar antara Komisi 9.
Itu Anda melontarkan pernyataan bahwa Komisi 9 hanya setengah hati saja.
Kenapa tidak menolak semuanya?
Kenapa hanya mempersoalkan soal kelas 3?
Itu betul seperti itu ya?
Jadi memang sejak awal kami mengkritisi juga Komisi 9.
Bahwa persoalan kenaikan yang disampaikan pemerintah kepada peserta mandiri ini.
Wah, Komisi 9 tolonglah mereka juga.
Supaya nilainya diturunkan juga atau dikritisi.
Dan kelas 3.
Jadi kalaupun Komisi 9 hanya fokus kepada kelas 3,
Menurut kami ya harusnya kelas 1 juga, kelas 2 juga.
Nah, tapi waktu itu memang pilihannya hanya fokus ke kelas 3.
Karena saya pikir begini, kalaupun hanya kelas 1, kelas 3 saja, kelas 1, kelas 2, potensi untuk turun kelas ya akan besar.
Dan ini terjadi.
Sejak Januari itu kan sudah ada sekitar 900 ribuan orang turun kelas.
Dari kelas 1 ke kelas 3 atau kelas 2 ke kelas 3.
Nah, ini juga yang akhirnya kan.
Nah, memang sekarang sudah ada putusan Mahkamah Agung.
Yang memang mengatakan pasal 34 ayat 1 dan 2 Perpres 75 itu tidak berkekuatan hukum.
Dan artinya dikembalikan kepada angka 80.000 untuk kelas 1, 51.000 kelas 2, dan 25.500 kelas 3.
Nah, artinya pemerintah harus mengeluarkan perpres revisi terhadap Perpres 75 ini.
Sehingga nanti bisa menjadi.
Dasar hukum bagi BPJS Kesehatan untuk mengubah dalam sistemnya tentang iuran.
Nah, kalau sekarang itu memang masih 160.
Dasar hukumnya belum ada.
masih mengacut perpres tujuh puluh lima
Kita akan bahas nanti yang soal apa yang harus dilakukan oleh BPJS ke depannya ya.
Terutama menanggapi putusan MA.
Tapi ini menarik sekali Pak Timbul bahwa keputusan MA ini kan sebetulnya anomali.
Bagi masyarakat itu tentu saja menyenangkan masyarakat.
Tapi bagi BPJS sendiri ini akan merepotkan bagi pemerintah dan juga.
karena akan merepotkan
Karena akan mengganggu kondisi keuangan mereka yang memang sudah defisit begitu.
Anda melihatnya realitanya memang seperti itu faktanya?
Jadi memang persoalan Perpres 75 pun ada.
Bukan berarti defisit selesai.
Karena carry over dari 2019 ke 2020 itu kan diakui 15,5 triliun.
Yang menjadi beban 2020.
Kalau waktu itu pemerintah meng-cut jadi 1 Januari 2020.
Utang ke rumah sakit nol.
Mungkin akan surplus.
Dengan pendapatan PBI 48 triliun.
Itu aja udah 66 triliun.
Kemudian masuk kepada PPU swasta itu bisa sampai 32 triliun.
Masuk ke PPU pemerintah dengan kenaikan batas atas sampai 12 juta.
Itu bisa 25 triliun.
Artinya dari empat segmen ini saja itu sudah bisa 125 triliun.
Nah, betul ada PBPU Mandiri ini.
Menurut saya, kita juga nggak berharap banyak sebenarnya dengan PBPU ini.
Yang non aktif itu tinggi loh.
Jadi dinaikkan pun tinggi-tinggi iurannya.
Kalau dia jadi nonaktif kan juga tetap juga tidak masuk menjadi sebuah iuran real.
Nah, oleh sebab itu menurut saya ya pemerintah juga maksud saya gini.
Jangan juga khawatir dengan bahwa akan mengganggu defisit dan sebagainya.
Ya memang defisit itu tidak hanya sekedar naikin iuran.
Tapi bagaimana pengendalian biaya.
Faktanya masih banyak fraud di lapangan.
Faktanya rujukan dari puskesmas.
FKTP masih tinggi.
Nah, ini kan yang mengakibatkan defisit terus meningkat.
Bang Melki pada saat.
Saat itu Komisi 9 kemudian menolak untuk menaikkan tarif iuran BPJS.
Apakah mempertimbangkan juga soal kondisi keuangan?
Itu ikut dipertimbangkan atau bagaimana sih Bang sebetulnya?
Kan ada beberapa isu klaster.
Isu yang kita bahas ya.
Mulai dari kepesertaan.
Manfaat dan seterusnya.
Memang isu yang kemudian mengemuka itu sebenarnya ada di dua.
Antara kepesertaan dan pembiayaan.
Kurang lebih hampir 37 juta gitu. Hampir setengahnya itu dibayar oleh negara ini, baik itu pusat, provinsi dan kabupaten kota. Yang mandiri sendiri itu, yang membayar sendiri itu jumlah tertentu tadi itu, dan kemudian ada juga yang dibayar oleh perusahaan ya. Nah, sebenarnya yang kita diskusikan ini, kalau cuma sekedar kalau yang naik oleh yang naik PBI yang naik ya, itu sebenarnya kan karena ini kantong kiri kantong kanan lah, itu urusan pemerintah lah.
Memang yang repot itu ketika naiknya itu di level mandiri.
Baik itu oleh pribadi ataupun oleh perusahaan.
Nah, itu memang menjadi persoalan.
Tapi lepas daripada itu, kami juga memang menghitung semua.
Kan aktuaria juga ada yang juga menghitung.
Tapi sekali lagi kan ini angkanya selalu berubah-berubah nih, Mbak Nana.
Nah, yang paling penting adalah dari diskusi kita tentang kenaikan iuran yang sudah dibatalkan ini adalah.
Ini sebenarnya momentum untuk kita memenang secara total.
Review ulang, merestrukturisasi sistem.
SJSN nya, Sistem Jaminan Sosial Nasional yang terpecah dua ini adalah tenaga kerja dan kesehatan ini.
Itu ditata kembali.
Karena memang undang-undang ini udah lama berjalan dan perlu kita mesti ngecek kembali lah gitu.
Sistem yang sudah kita bangun ini, badan penyelenggara yang ada itu ada dua sekarang ini.
Dan kemudian bagaimana penerapan.
Di lapangan ini masih kita cek semua.
Dan khusus untuk BPJS Kesehatan ini momentum untuk kita memenuhi secara total gitu.
Kalau misalnya begini, kita punya anggaran negara ini cuma bisa, kita terbuka aja sebenarnya.
Kalau negara ini memang cuma bisa mampu katakanlah kasih sekian triliun untuk BPJS Kesehatan.
Dari situ kita ngolah dia menjadi sebuah pelayanan kesehatan yang kita atur sistemnya.
Misalnya, kalau memang kita mau bicara uang dulu baru kita bicara sistem.
Kalau kita sudah bicara sistem, sudah bicara penerapan dalam konteks BPJS.
Kerja dan berbagai skema yang kita buat itu.
Nah, berarti uang masih disiapkan.
Nah, sekarang ini menurut kami, ini momentum kita perbaiki dulu sistem ini.
Nah, ini kita masih duduk bersama nih semua pihak untuk menyelesaikan soal ini.
Oke, apa yang harus diperbaiki oleh pemerintah dan juga BPJS?
Kemudian faktor-faktor apa saja sebetulnya yang membuat kondisi keuangan BPJS ini semakin defisit.
Kita akan membahasnya saat lagi. CNN Indonesia Prime News segera kembali. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan kita akan lanjutkan kembali perbincangan kita dengan para narasumber. Sudah ada Bang Melki Lakalena, Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI, dan juga Pak Timbul Siregar, Koordinator Advokasi BPJ.
Sebetulnya begini, saya mau ke Bang Melki ya sebagai mitra kerja dari BPJS dan juga Kementerian Kesehatan.
Sebetulnya putusan MA ini kan sudah keluar dari tanggal 27 Februari.
Tapi kenapa tidak langsung direspon oleh BPJS?
Apa alasannya menurut Anda?
Apakah kemudian mereka juga sebetulnya sedang bingung untuk apa yang harus kami lakukan?
Karena kan pembayaran itu sudah dilakukan preminya sejak bulan Januari, Februari hingga bulan Maret ini gitu Bang.
Nah, justru ini yang butuh duduk bersama.
BPJS sendiri tentu tidak bisa mengambil keputusan.
Dia kan cuma eksekutor dari kebijakan yang diambil oleh pemerintah.
Dia juga tidak meminta juga kenaikan.
Tapi ketika ini naik ya berarti dieksekusi aja di lapangan.
Nah, kayak putusan MA model begini juga, ini mesti duduk bersama.
Duduk bersama antara BPJS Kesehatan dan Dewasnya.
Dewas BPJS Kesehatan.
DJSN itu Dewan Jaminan Sosial Nasional.
Kemenkes, Kemenkeu, dan juga Menko PMK.
Nah, sebenarnya juga ini yang harus jadi perhatian kita itu bukan BPJS Kesehatannya sendiri sebenarnya.
Yang mengatur tentang bagaimana kebijakan anggaran.
Bagaimana biaya yang harus di itu adalah DJSN.
Dewan Jaminan.
Jadi DJNC yang menggodok menjadi sebuah kebijakan yang siap dieksekusi itu.
Kemudian DJS ini yang pasti memakai presiden.
Dugaan saya belum mengecek lebih jauh.
Tapi DJSN ini yang kemudian menyiapkan draft perpres itu.
Karena itu memang kewenangannya dia.
DJSN ini terdiri dari unsur pemerintah, unsur pengusaha, dan unsur tenaga kerja atau buruh.
Nah, ini yang sekarang jadi masalah karena DJSN nya sendiri menurut saya tidak mengambil peran yang cukup baik.
Kondisi ini. Kami sudah mendorong beberapa kali agar diskusi ini bisa difasilitasi oleh DJSN.
Tidak bisa juga dilakukan.
Akhirnya jadinya seperti ini.
DPR itu kami justru tidak punya, ini sudah melampaui kami punya pekerjaan sebenarnya.
Membuat FGD mencari solusi.
Kemudian karena mereka takut bahwa ada masalah hukum.
Kami meminta klarifikasi atau meminta pendapat hukum dari Pak Kapolri, Pak Jaksa Agung.
Ya sudah sampai selevel itu juga ternyata masih belum dieksekusi juga, dimentahin lagi.
Nah kalau MA begini.
Nasi udah jadi bubur ya, kita kembali ke titik nol sekarang.
Nah, kalau memang mereka sekarang mungkin kebingungan bisa dimaklumi.
Semua pasti bingung.
Jangankan dia coba lihat apa tadi Bu Menkeu aja wajahnya juga ketika ditanya soal BPJS juga wajahnya.
Tapi kan sudah putusan ma sudah keluar dari tanggal 27 Februari.
Artinya sudah ada waktu 2 minggu untuk pemerintah menerapkan strategi apa yang harus dilakukan.
Coronanya datang, kita nggak pernah tahu corona sudah sampai Indonesia, udah sekarang 27 orang.
Pasti semua lagi fokus urus corona.

Mungkin baru sekarang baru bisa ngomong kan ya kita mengerti lah.
Kondisi bangsa ini lagi susah, Nana.
Pak Timbul, tapi ini kan ada beberapa contoh ya yang berhasil kami liput bahwa ada masyarakat ini yang kebingungan.
Mereka ini mau bayar di jatuh tempo, tapi mereka bingung akan membayarnya itu tarif yang lama atau tarif yang baru.
Karena belum ada ketegasan dari BPJS apakah akan mengembalikan tarif ini ke yang lama gitu.
Karena kan mereka sudah membayar selama 3 bulan dan bagaimana nasib premi kami.
Itu kemudian dipertanyakan. Bagaimana Anda melihatnya?
Ya, jadi memang putusan MA ini kan final.
Dan pemerintah tidak punya upaya lain selain.
Saya katakan tadi harus mematuhi itu.
Nah, prosesnya adalah pemerintah harus mengeluarkan perpres baru untuk merevisi Perpres 75 pasal 34 ayat 1 dan 2 itu.
Nah, Perpres baru ini nanti, inilah yang menjadi acuan dari BPJS Kesehatan untuk mengubah dalam sistemnya tentang iuran kelas mandiri.
Yang sekarang mungkin di sistemnya masih 160.
110 dan 42 setelah ada perpres baru ini diubah menjadi 80, 51 dan
25.500. Untuk mengembalikan.
Nah, ini nanti yang memang juga dikoneksikan dengan kanal kanal pembayaran lainnya sehingga ketika nanti bulan Maret, April besok dibayar itu ya dengan harga yang sudah diputus oleh MA.
Nah, sekarang kan persoalannya.
Sekarang sudah banyak yang.
Ya, bukan banyak.
Memang sudah membayar lebih kan begitu.
Misalnya kelas 1, bayar 160 bulan Januari, 160 bulan Februari, Maret juga sekarang nih.
Nah, ini kan ada kelebihan bayar.
Makanya menurut saya kelebihan bayar itu dikompensasi aja ke bulan April, bulan Mei, dan bulan Juni.
Karena gini, karena ada kemarin bilang harus dikembalikan.
Ya sekarang masalahnya uang iuran itu udah masuk ke BPJS Kesehatan, sudah dibayarkan ke rumah sakit.
Untuk bayar utangnya.
Masa ditarik lagi dari rumah sakit kan nggak mungkin.
Nah, jadi teknisnya dikompensasi nanti kepada iuran.
Pada bulan berikut.
Bang Melki, Anda sepakat nggak dengan formula bahwa tidak usah dikembalikan tapi formulanya ya dikompensasikan ke bulan-bulan berikutnya begitu?
Kalau soal ini saya kira teknis ya, ini bisa diputuskan cepat sebenarnya.
Yang pasti gini, ada bagusnya juga kemarin untuk pas kenaikan iuran itu sebelum dibatalkan ini ya.
Yang saya tahu itu pembayaran itu tidak lagi mengalami keterlambatan yang lama sekali.
Jadi rumah sakit sebenarnya dan fasilitas pelayanan kesehatan juga bersyukur karena kemudian BPJS bisa membayar jauh lebih cepat daripada.
Dulu kan mereka bisa berbulan-bulan, bisa 3 bulan.
Nah, itu juga mengacaukan layanan kesehatan.
Dan juga yang kedua juga yang saya kira harus kita lihat adalah iuran kemarin yang naik itu memang sempat membuat kita melihat proses pelayanan BPJS itu agak berubah kalau kita lihat.
menjadi lebih baik begitu

Lebih bayar itu diatur bagaimana tadi ya bisa seperti Mas Timbul katakan untuk bulan berikut.
Termasuk juga sebenarnya yang kita harus hitung adalah, yang juga mungkin pasti BPJS belum bisa juga banyak bisa menjawab nih.
Bagaimana sekarang menata dengan kondisi ini, uang juga kita belum tahu nanti bagaimana perhitungan dan subsidi pemerintah, kita masih menata kembali layanan kesehatan di bawah ini.
Sebenarnya kenapa kita masih duduk bersama itu karena implikasi dari putusan ini Nana, itu luar biasa.
Jauh lebih serius urusan BPJS ini daripada corona.
Ini yang harus kita seriusin benar.
Tadi berdasarkan pernyataan Bang Melki bahwa setelah mengamati iuran ini naik, kemudian pelayanan kesehatan menjadi lebih baik.
Nah, karena sekarang iuran ini kembali, apakah ada kekhawatiran bahwa pelayanan kesehatan akan diturunkan?
Menurut Pak Timbul gimana?
Jadi kalau mengacu pasal 24 ayat 3 Undang-Undang SJSN itu kan memang harus terus ditingkatkan pelayanan itu.
Jadi ada tidak ada kenaikan iuran, memang tanggung jawabnya harus meningkatkan pelayanan iuran, peningkatan pelayanan kesehatan ini.
Nah, itu rumusnya.
Tapi kan memang kita juga harus mengerti bahwa peningkatan itu kan berkorelasi juga dengan pembiayaan.
Apalagi defisit ya, bagaimana nanti rumah sakit bayar dokternya, beli alat kesehatan, itu juga akan terpengaruh dengan utang BPJS.
Kepada rumah sakit yang sampai sekarang.
Masih besar. Nah, mau yang saya katakan begini, sebenarnya kalau bicara soal pembiayaan.
Masih ada potensi-potensi pemasukan lainnya yang bisa menutupi yang potensial loss dari putusan MA ini.
Ya, saya mau katakan gini, pasal 99 dan 100 Perpres 82 tentang pajak rokok itu belum maksimal.
Kalau maksimal itu bisa 6 triliun. Tapi pelaksanaannya kan baru 1,5 triliun,
Nah, ini yang harus dikatakan oleh pemerintah.
Regulasi hukum positifnya, tapi belum maksimal dilaksanakan.
Masih ada pemda-pemda yang mau belum bayar kepada BPJS Kesehatan.
Nah, itu yang belum banyak dilakukan.
Sehingga potensi pendapatan itu ya masih sedikit.
Yang terjadi masih.
Nah, kedua misalnya juga begini.
Sekarang harus dipikirkan juga oleh pemerintah bagaimana terkait dengan peserta yang non aktif ini yang banyak loh.
Dari 225 juta peserta.
Nah, artinya apa?
Utang iuran itu kalau kita lihat baca datanya itu sekitar 3,5 triliun.
Itu untuk satu bulan.
Nah, artinya potensi pendapatan iuran dari utang-utang ini kan besar.
Makanya saya bilang, pemerintah harus patuh pada regulasinya sendiri.
PP 86 tahun 2013 itu sanksi tidak dapat layanan publik.
Sampai sekarang itu tidak dilakukan.
Masih ego sektoral.
Nah, kalau ini diterapkan, saya yakin bahwa utang-utang iuran itu ya walaupun tidak langsung tapi secara bertahap akan masuk menjadi real iuran.
Oke, Bang Melki, Anda sepakat nggak bahwa ada kebocoran-kebocoran yang harusnya bisa diantisipasi oleh pemerintah?
Kalau mereka patuh juga dengan regulasi yang sudah mereka buat seperti yang disampaikan oleh Pak Timbul.
BPKP itu sudah membuat audit yang itu lengkap banget ya.
Dan audit itu sebagian sudah dilaksanakan, sebagian belum.
Dan di situ memang kelihatan betul bahwa kalau bicara inefisiensi di BPJS Kesehatan itu tentu ada banyak sekali.
Belum termasuk yang kita bicara fraud.
Oke, saya akan tunjukkan nih bahwa faktor faktor selain fraud itu kita akan tunjukkan apa saja faktor-faktor yang membuat defisit di anggaran pengelolaan BPJS.
Tapi kita akan kembali saat lagi. CNN Indonesia Prime News segera kembali, jangan ke mana-mana.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan teruskan dialog kita tadi.
Sebelum break, Bang Melki sudah menyebutkan BPKP sudah menyelenggarakan audit.
Salah satu yang ditemukan adanya fraud.
Tapi saya ingin lihat bahwa, saya ingin tunjukkan juga bahwa ada beberapa faktor selain fraud yang menyebabkan defisit di anggaran pengelolaan BPJS.
Yang membengkak dan membuat kepala Menteri Keuangan ini cukup pusing gitu, Bu Sri Mulyani.
kita lihat bersama faktor defisit
Faktor defisit anggaran BPJS Kesehatan bisa Anda lihat.
Yang pertama, besaran iuran peserta yang tidak sesuai dengan hitungan aktuaris sejak 2016.
Terutama saya sudah mencatat terutama soal yang kelas 3 harusnya bukan 25.500 ya, harusnya 53.000.
Tapi pada saat itu pemerintah memaksakan untuk memberikan subsidi 25.500 per jiwa.
Kemudian yang kedua, peserta iuran mandiri tidak tertib membayar iuran.
Pemerintah. Betul seperti itu ya Bapak-bapak?
ya kalau saya sih hanya mengatakan besaran iuran peserta yang tidak sesuai dengan hitungan aktuaris dua ribu enam belas dua ribu sembilan belas
Sebenarnya dari 2014 pun tidak sesuai.
PBI hitungan aktuarisnya itu ketika memulai 1 Januari 2014 harusnya 27 ribu per orang per bulan.
Tapi ditetapkan oleh pemerintah pada saat itu masih zamannya Pak SBY itu 19.225.
Nah, naik di 2016 kenaikannya itu harusnya PBI itu 36 ribu secara DJS.
Tapi ditetapkan oleh Pak Jokowi waktu itu 23 ribu.
Ini semakin senjang gitu loh.
Inilah yang menyebabkan memang akhirnya defisit meningkat terus.
Sebenarnya Pak Timbul setuju juga ada.
Bukan kenaikan, penyesuaian iuran sebenarnya.
Karena memang kalau angka tadi kan memang bisa kelihatan sebenarnya.
Dari antara yang kita iur, baik itu PBI ataupun Mandiri, kepada yang namanya layanan BPJS.
Kita ini kan mintanya kan layannya besar ya.
Dibanding dengan asuransi biasa yang kita bayar jauh lebih mahal itu, BPJS Kesehatan ini layanannya itu jauh lebih besar dan jauh lebih kompleks dibanding mereka.
Coba bayangin coba nih, negara ini menyediakan layanan kesehatan.
Ya sementara kita, saya kan juga ikut yang asuransi swasta kan.
Oh, enakan pakai BPJS Kesehatan punya pemerintah dong kalau begini.
Karena memang ini antara yang kita berikan.
Jadi sebenarnya kalau kita dengan tenang membahas soal ini sebenarnya kan bisa ketemu sebenarnya.
Ini berarti berhubungan dengan poin keempat, Bang. Faktor keempat, gagalnya pemerintah melakukan pengendalian biaya layanan kesehatan.
nah justru disinilah yang saya ingin meneliti
Melki sebutkan.
Kalau kita ambilkan selalu ada blessing.
Di semua peristiwa kali itu selalu ada blessingnya.
Ambil hal positifnya.
Nah, kalau kita bicara blessing dalam peristiwa putusan MA ini adalah bagaimana kita sekarang ini menetapkan dengan baik itu soal kepesertaan.
Peserta BPJS Kesehatan ini.
Apakah seluruh rakyat Indonesia otomatis ataukah seperti sekarang ini, kita mesti bahas dulu itu satu.
Yang kedua kita bicara soal pembiayaan.
Apakah kalau kita mengcover seluruh rakyat Indonesia berarti pembiayaannya kan berarti pemerintah yang bayar nih.
Itu sampai pada level cakupan kesehatan seperti apa.
Kalau ini kita bandingkan sebentar, Bang.
Kalau misalnya kita bandingkan dengan di Amerika Serikat dulu ada Obamacare, ini juga sebetulnya mirip BPJS.
Bahwa satu-satunya negara yang memberikan asuransi full kepada warga.
Negara itu hanya di Indonesia seperti itu?
Dan Indonesia kan ada nilai gotong royongnya sebenarnya.
Jadi ini yang bisa kita bicara tadi soal subsidi silang.
Nah, memang yang ketiga itu sebenarnya yang tadi soal layanan ini.
Itu andai kata kita bisa bersepakat nih seluruh komponen bangsa ini.
Udah, untuk kesehatan ini, kesehatan dasar itu menyentuh seluruh rakyat Indonesia.
kesehatan dasar ya
Tapi untuk kesehatan lanjutan ini khusus masyarakat miskin aja yang di cover pemerintah.
Selebihnya di luar masyarakat miskin itu bayar sendiri.
Loh, kita ini bayar sebenarnya relatif loh ya.
Yang tadi saya bilang itu, kita bayar asuransi swasta saja.
Itu nggak dapat semacam ini.
Nah, tapi sekali lagi kalau ini tidak kita bahas dalam konteks keseluruhan perbaikan sistem ini.
Ya, tapi memang kan.
Pak Timbul, Anda sepakat nggak bahwa harus ada perbaikan sistem, hanya orang yang benar-benar miskin saja yang bisa di cover oleh pemerintah, yang lainnya harus bayar gitu seperti asuransi biasa?
Jadi memang SJSN itu di set up dengan 9 prinsip.
Nah, seluruh rakyat itu bergotong royong membayar iuran. Yang mampu bayar, yang tidak mampu dibayar oleh pemerintah.
Nah, yang membayar ini semua mendapatkan hak yang sama.
Yang bayar dan yang tidak membayar.
Artinya bayar maupun ya.
Cuma jenisnya mesti diatur.
Semua peserta membayar ya.
Rakyat miskin pun membayar.
Tapi undang-undang SJSN mengamanatkan yang membayar pemerintah.
Jadi jangan bilang rakyat miskin gratis.
Rakyat miskin tetap membayar.
yang di perintah
Yang diperintahkan adalah pemerintah membayar.
Itu harus kita katakan semua peserta membayar.
Semua peserta mendapatkan hak yang sama.
Tidak ada lagi seperti sistem dulu.
BPJS Jamsostek dulu menangani peserta pekerja swasta.
Askes untuk pegawai negeri.
Asabri untuk yang TNI.
Kemudian juga misalnya rakyat miskin Jamkesmas.
Ini kan terkotak-kotak.
Jadi tidak boleh lagi ada perbedaan.
Nah, inilah yang
Memang cita-cita yang sangat baik.
Cuma pelaksanaan di lapangan ada masalah.
Banyak persoalan di dalamnya.
Nah, oleh sebab itu sistem dengan 9 prinsip ini.
Menurut saya tidak perlu kita kotak-katik lagi.
Tidak perlu disegregasi lagi.
Tetapi bagaimana sekarang tinggal.
Kalau ada persoalan defisit.
Siapa yang punya celah atas masalah ini.
Kenapa rujukannya masih tinggi?
Pemdanya harus bagaimana meningkatkan kualitas puskesmas.
Sehingga dia 144 diagnosa penyakit bisa diselesaikan.
Misalnya seperti itu.
Tapi masih ada Pemda yang belum ikut JKN.
Bagaimana Kemendagri untuk memberikan sanksi ini?
Kan seperti itu.
Terus kemudian fraud rumah sakit.
Siapa yang menjadi pengawasnya?
BPRS, Badan Pengawas Rumah Sakit.
Sampai sekarang juga nggak kedengeran.
Jadi kontrol itu ya.
Jadi memang harus seluruh elemen itu melakukan upaya bersama.
Tidak bisa mengatakan, wah direksi yang salah.
pemerintah yang salah
Tetapi sekarang tadi seperti dikatakan Bang Melki.
Sepertinya ini tahun 2017 itu muncul.
Inpres 8 tahun 2017.
Tapi tidak maksimal dilaksanakan.
Sehingga JKN itu ya begini-begini saja.
Nah, kalau mau dibilang ya.
Dengan adanya defisit sebenarnya banyak pelayanan yang sudah diturunkan manfaatnya.
Pasal 52 ayat 1 R.
Korban penganiayaan tidak.
Tanggung lagi.
Kemudian obat bevacizumab, cetuximab dicabut dari Fornas.
Sehingga penyintas kanker harus beli sendiri.
Trans 7 Map sebelumnya.
Nah, kemudian juga dengan fasilitas-fasilitas lainnya.
Seperti ada waktu itu peraturan Direktur Pelayanan nomor 2, 3, dan 5.
Operasi katarak, bayi baru lahir, dan fisioterapi.
Banyak pelayanan-pelayanan yang kemudian dikurang-kurangi oleh pemerintah.
Artinya.
Itu akibat dari memang.
Defisit yang mengancam terus.
Tetapi kan defisit itu jangan juga direspon dengan menurunkan manfaat.
Nah, ada banyak celah tadi yang saya katakan.
Coba maksimalkan pasal 99.
Coba maksimalkan utang iuran ini.
Bagaimana juga Pemda yang belum masuk.
Dan bagaimana yang lainnya.
Artinya kalau menurut saya, kalau duduk bersama dengan komando Pak Presiden.
Saya yakin masalah defisit selesai.
Oke, Anda sepakat nggak dengan apa yang tadi disampaikan?
Ya, sebenarnya masalah ini tuh.
Pertama kita lihat dulu perspektif ya.
Sudut pandang ya.
Ada yang melihat bahwa.
Ini asuransi atau ini jaminan kesehatan nasional.
Kalau asuransi kan.
Ya kita membayar kan.
Kalau jaminan kesehatan nasional berarti disiapkan oleh negeri ini.
Ini dua hal yang berbeda nih.
Nah, tapi kan kalau membayar tadi kita sepakat bahwa yang membayar itu harus yang memang mampu.
Jaminan kesehatan secara utuh diberikan itu hanya untuk bagian tidak mampu.
Nah, memang soal terbesar kita kalau kita lihat BPJS Kesehatan ini adalah.
Persoalan data, Mbak Nana.
Penyebab utama dan terutamanya soal data.
Kita ini sekarang mau bersihkan data ini yang kemarin saya dengar itu 30 juta data.
Cleansing data ya.
tiga puluh juta data itu
Kalau tidak bisa kita bersihkan itu ada kita buang uang 30 juta orang ini nggak jelas orangnya siapa.
Ada satu provinsi, saya nggak mau sebut nama provinsi di mana itu.
Di provinsi itu 1,5 juta itu tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Datanya nggak jelas.
Dan basis kita memberikan BPJS adalah NIK.
Nomor induk kependudukan.
Banyak masyarakat kita makin miskin, dia tidak punya nik.
Data ini sejauh dia tidak bisa dibereskan, kita inefisiensi terbesar di BPJS itu ada di soal data ini.
Data ini membuat kita buang uang ini nggak jelas siapa yang terima.
Yang kedua, Mbak Nana, ini penting.
Yang kedua adalah.
BPJS Kesehatan kan cuma sebagai penyelenggara, operator.
Tapi ini operator memang dengan kewenangan khusus ini.
Bahkan saya dengar pun juga itu semua laporan-laporan itu tidak bisa juga diakses terbuka gitu.
Memang ini yang sebenarnya kita harus duduk bersama.
Kalau kita mau membuka gerakan BPJS Kesehatan ini biar kita bisa pantau bersama ini.
Nah, memang harus ada juga beberapa kewenangan yang kita berikan kepada dirinya.
Ini dia betul-betul murni operator.
Dan misalnya contoh yang paling terakhir ini.
Soal kepesertaan ini mana?
Ini yang sering jadi masalah ini.
Keluarga itu misalnya cuma mampu membayar hanya untuk misalnya dua orang.
Tapi di situ kan wajib satu keluarga.
itu juga gak bisa dirubah juga
Perintah yang harus juga mereka jalankan BPJS Kesehatan ini.
Jadi memang masalah kita ini cukup banyak.
Kalau saya sih sudah simpel saja.
Sudah MA putus begini.
Ini juga momentum kita untuk membenahi bersama secara baik.
Kita duduk baik lagi dengan tenang.
Dan saya yakin pasti Pak Jokowi juga akan mencari cara agar ini bisa selesai cepat.
Beliau juga, Pak Presiden kita ini, waktu kita mulai rame-rame itu juga saya dengar beliau juga pusing juga nih.
Bagaimana cara mencari jalan keluar?
Tapi kalau dari Komisi 9 yang paling fokus sebaiknya pemerintah ini melakukan cleansing data dulu ya. Itu.
Ini yang utama.
Yang soal
cleansing data ya
Pembersihan data ada 30 juta itu tadi ya.

Data.
Terpadu kesehatan sosial kita itu yang memang lagi mau dibersihkan sekarang ini.
Kalau dari Anda Pak Timbul, kira-kira apa yang harus dilakukan pemerintah?
nah tapi tunggu sebelum itu
Yang saya tahu adalah dari 19 juta yang kami kemarin minta untuk diberi perhatian khusus itu ternyata.
Menurut saya tahu dari Pak Fahmi di BPJS.
Ternyata hampir 10 juta itu sudah membayar seperti yang iuran yang sudah kita putuskan itu.
Juta yang belum.
Artinya memang di tengah kita juga mau membantu rakyat miskin ini.
Ternyata juga ini data nih ya.
Juta itu bisa membayar.
Memang kan gini, kadang-kadang kalau guyon sama teman-teman nih.
Rakyat kita ini memang unik ya.
Suruh membayar buat dirinya urusan pendidikan, duitnya susah.
Membayar kesehatan tapi.
Beli rokok duitnya ada gitu.
Jadi ada terjadi anomali juga.
Jadi tingkat kesadaran masyarakat juga harus distimulasi.
Kita ini membela masyarakat kecil, tapi maksudnya.
Mereka juga jangan sampai kita bela lagi uang yang harusnya dia pakai bayar yang sudah.
Itu bukan dia saving, dia pakai beli rokok.
Ini kan juga masalah baru.
Oke. Jadi kalau dari Komisi 9 tadi solusinya kepada pemerintah lakukan cleansing data terhadap 30 juta itu yang utama.
Dan segera duduk bersama untuk bagaimana mencari persoalan ini.
Masalah ini bisa kita selesaikan secara mendasar.
Komprehensif dan untuk jangka panjang nih.
Jangan sekadar kita bicara naik turun anggaran, apa naik turun iuran kan menurut saya nggak menarik.
Tapi kita bicara soal cakupan apa yang harus dilakukan, kemanfaatan tadi dan seterusnya.
Pak Timbul singkat saja ini soalnya kita durasi udah mau habis.
Yang harus dilakukan oleh pemerintah dan juga BPJS?
Jadi memang persoalan JKN ini akan terus terjadi.
Nah, oleh sebab itu kita mendorong pemerintah, seluruh lembaga kementerian yang terkait dengan JKN.
Itu juga harus duduk bersama.
JKN ini program yang sangat sudah memberikan manfaat kepada masyarakat.
Dan kalau ini nanti diganggu lagi dengan penurunan manfaat.
Dia akan kontraproduktif.
Nah, oleh sebab itu kami berharap Presiden memimpin langsung.
Dengan instruksinya untuk supaya seluruh komponen lembaga dan kementerian ini tidak jalan sendiri-sendiri.
Ya tadi seperti cleansing data.
Ini kan kelamaan gitu.
kemensos jalan sendiri
itu anedik kemensos gitu
Kemudian juga bagaimana Pemda nggak bisa juga diatur oleh Kemendagri.
Artinya miskoordinasi ya.
Masih berjalan sendiri-sendiri. Jadi memang.
Ini melibatkan banyak sektor.
Oleh sebab itu seluruh sektor ini juga harus seirama.
Satu suara dan itu harus bisa dikomando oleh presiden.
Tidak oleh Bu Sri Mulyani.
Ya, jadi memang presiden harus sendiri nih.
Karena biar bagaimanapun juga.
Diomongkan oleh Ibu Sri Mulyani.
Komandannya itu Kemenko PMK.
Iya, tapi dalam pelaksanaannya.
Mas Timbul ini.
berarti nanti kita berharap
Kita pelaksanaan di lapangan.
Urusan perhepengan urusan Ibu Sri Mulyani.
Jadi satu lagi nih, saya mau mengatakan begini.
Saja nih, Pak Timbul.
Bahwa dengan adanya putusan MA ini.
Sebenarnya ini menjadi sebuah perhatian bagi pemerintah.
Ketika nanti mau menaikkan lagi.
Nanti harus bicara kepada masyarakat.
Harus mengkaji daya beli masyarakat.
Jangan sampai kalau naikin lagi diputus lagi.
Nah, ini adalah putusan yang kedua ya.
Pertama tahun 2016 itu diubah dengan Perpres 28.
Sekarang Perpres 75 diubah lagi.
Sudah dua kali ya.
Saya khawatir kalau dia naikkan lagi presiden.
Selama 10 tahun.
Nanti Nah, ini harus kita.
Ini kita panjang nih episodenya.
Karena pemerintah juga belum punya solusi.
Bagaimana untuk menanggulangi defisit BPJS?
Dan juga pelayanan kesehatan. Singkat saja nih Bang.
Ya, putusan ini mengingatkan kita bahwa.
Tujuan kita adalah sesuai dengan sila kelima Pancasila.
Sehingga memang putusan ini mengajak kita semua.
Nanti mungkin pada saat Pak Jokowi pimpin nanti pertemuan itu.
Mudah-mudahan kita juga undang juga dari pendapat hukum.
Dari MA jadi biar yang lain.
nanti kemudian dibaliknya menjadi masalah lagi
Jadi ini sekaligus mengunci biar MA juga terlibat.
Kita cari yang.
Solusinya apa yang terbaik ya?
Formulasi regulasi yang pas gitu.
Oke, kita tunggu saja apa yang akan dilakukan pemerintah dan juga BPJS.
Merespon hasil putusan MA.
Semoga pelayanan kesehatan bagi masyarakat.
Kemudian tidak lantas dirugikan ataupun menurun pelayanan kesehatannya.
Kita akan tunggu bersama.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan gempa mengguncang Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Dengan magnitudo 5.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.